Pemerintah Arab Saudi juga belum mengizinkan penerbangan langsung dari Indonesia.
Karena proses marinasinya juga panjang banget ya.
Itu adalah keadaan yang tidak terlalu terik.
Karena naga itu membawa simbol kesuksesan ya.
Awalnya hanya orang Indonesia yang menjadi pelanggan bakso ini, tapi sekarang penikmatnya mulai didominasi warga lokal San Francisco.
Yang sudah kita topang dengan program PKH, kartu sembako, diskon listrik waktu itu, bansos tunai, BLT desa.
Bersama potongan daun bawang. Duh Gusti. Dengan harga 30.000 untuk belut saus Inggris dan 28.000 saja.
Maka dengan cepat pula lalu mereka sampai pada kesimpulan untuk menjual ginjalnya.